Itu bisa dicicipin rasanya gitu, malah yang dicicipinnya malah anget-anget.
Dari wasit Liga 2 itu ada.
Ataupun kita di luar aktif, di luar yang misalnya latih dan segala macamnya.